Hubungan dengan saudara-saudara lain, ini kan.
Terutama terkait dengan kondisi pangan global.
Melalui Bali Compact mengenai transisi energi.
Jadi mereka biar tidak menganggap kuno, klasik, dan lain sebagainya.